Udah, kamu istirahat dulu aja ya, Ri.
Ya, biar Mbak yang masakin.
Mulai sekarang kamu berhenti kerja aja dulu.
Udah dong, Ri.
Udah, kamu tuh harus bisa ngiklasin, ya.
Habis dari mana, Mbak?
Iya, kamu dari mana aja sih, Mit?
Aku ada urusan, mah.
Ya pokoknya nanti aku akan cerita deh.
Papa udah bangun belum, Ma?
Udah, tapi Papa langsung ke kantor.
Sepertinya Papa punya masalah.
Masalah? Masalah apa?
Ya, Mama nggak tahu.
Papa kan kalau punya masalah jarang sekali bicara sama Mama.
Apaan sih, Vin?
Aku heran deh sekarang sama Mbak Mita ya.
Kayaknya sekarang Mbak Mita dan Mas Hendra udah sama-sama cuek ya.
Udah gak peduli lagi satu sama lain.
Mbak, asal Mbak tahu ya.
Semalam aku ngeliat Mas Hendra jalan lagi sama si Lena.
Kamu lihat di mana?
Ya di jalan waktu aku mau pulang.
Pakai acara mabok lagi.
Aku yakin sekarang Mas Hendra pasti lagi di rumahnya si Lena.
Mbak, aku udah berusaha ngubungin Mbak.
Tapi telepon dari aku nggak pernah Mbak angkat.
Kenapa sih, Mbak?
Kenapa Mbak diem aja? Ini tuh udah bener-bener keterlaluan.
Jangan-jangan Mbak jalan lagi ya sama Zaldi? Enggak. Udah deh. Ah. Lapar, lapar. Lapar, lapar. Om. Berisik. Apa banget sih? Dari mana lo? Hah? Pasti dari
Lo nggak kerja, Dik? Hah? Kok belum mandi sih lo?
Iya, sarapan dulu, Mar.
Mandi, mandi, mandi.
Bukannya kemarin dia nginep di sini?
Kalau kamu nggak percaya, cari aja sendiri.
Len, aku minta hubungan kamu sama Mas Hendra berhenti di sini.
Kenapa? Dia nggak cinta kok sama kamu.
Len, aku tuh gak akan pernah menceraikan Mas Hendra.
Emangnya yang menentukan cerai atau enggaknya itu cuma kamu doang, Mit?
Asal kamu tahu ya, Mit ya.
Apa selama ini kamu pernah ngelayanin Mas Hendra dengan baik?
Maksud kamu apa sih?
Jawab aja sendiri.
Oh, Pak Indranya nggak masuk, Bu.
Emang kenapa, Mbak?
Kayaknya sih mau cuti.
kayaknya sih mau cuti
Halo, Ma. Diannya ada?
Ada, sebentar ya.
Halo, Papa, Papa sekarang ada di mana?
Dion udah makan belum?
Papa udah makan.
Dian lebih sayang sama siapa?
Sama papa atau sama mama?
Dua-duanya dong, Pa.
Papa, Papa kenapa sih nanya begitu?
Kan kata papa ngomong begitu kan gak boleh.
Yan, Papa sama Mama mau.

Kamu istirahat dulu aja ya, Ri.
Ya, biar Mbak yang masakin.
Mulai sekarang kamu berhenti kerja aja dulu.
Udah dong, Ri.
Udah, kamu tuh harus bisa ngiklasin, ya.
Udah, pokoknya mulai sekarang kamu harus bisa ngejalanin hidup baru.
Sudah lama.
Kalian berdua cari rumah baru buat kita.
Jadi Papa akan benar-benar ngegadain rumah ini, Pa?
Mama gak rela.
Mama gak ingin pindah dari sini, Pak.
Vina juga gak mau pindah.
Kita nggak ada jalan lain.
Apa boleh buat.
Mbak di depan.
Kamu jagain tuh di belakang.
Cepet kabarin mama ya.
Mertua aku tiba-tiba pingsan, Han.
Iya, aku ke rumah sakit sekarang.
ma bapak ibu
Bapak, Ibu, cukup sampai di sini aja ya.
Ya, ini dokter lagi periksa kondisi papa, Mas, sekarang.
Ya udah kamu tungguin papa ya.
Nanti pasti mama nyusul ke rumah sakit.
Ya, nah. Ya, makasih, nah.
Gimana kondisinya?
Iya dok, keadaan papa saya gimana, dok?
Hampir saja terlambat.
Untuk masa kritisnya sudah lewat.
Mudah mudahan kalau dirawat beberapa hari lagi.
Kondisinya akan semakin sehat.
Makasih ya, Han.
Mbak, buka dong pintunya.
Bukain pintunya dong, Mbak.
Tega banget sih, Mas. Mbak sama kita.
Karena udah malam lagi.
Lapar lagi.
Heeh. Itu.
Mas, ini jatah aku.
Dari siang yang pegang garpu ini kan aku.
Ya udah, tapi aku yang paling gede ya, Mas. Ih, lapar nih.
Ngapain kalian masih di sini? Hah?
Aku, Mas.
Dilempar-lempar.
Pak, ada yang mau refleksi, Pak.
Udah, untuk sementara kita tidur di sini aja.
Mas, di sini, Mas.
Ah, nggak mau, Mas.
Aku ini kan perempuan.
Di hotel ya, Mas.
Ini semua gara-gara kamu.
Mas, denger ya, Mas.
Nanti kalau aku ketemu sama yang namanya Pak Bambang itu ya.
Hajar dia sampai mampus.
Aduh, bagi duit, Mas.
Keterlaluan ya. Ini kan udah lagi.
Yang susah ya susah lah.
Tapi kalau perut tuh masa diatur sih.
Orang lapar ya. Iya enggak.